Jemaah calon haji asal Indonesia kembali diingatkan untuk mewaspadai cuaca panas yang melanda Arab Saudi.
Suhu udara pada siang hari mencapai 41 derajat Celcius dan ada potensi gelombang panas.
Padahal jemaah calon haji Indonesia kali ini didominasi lansia.
Kita berbincang dengan Dr. Andi Arjuna, petugas kesehatan haji Daker Mekah.
Dr. Andi, selamat malam waktu Indonesia, dokter.
Selamat malam, Mbak.
Terima kasih atas waktu Anda, dokter.
Dokter, bisa diberikan gambaran kepada kami sedikit saja.
Seperti apa cuaca yang disebut-sebut harus betul-betul diperhatikan oleh para jemaah?
Ya, makasih Mbak.
Jadi terkait dengan untuk jemaah datang ke Mekah nanti, memang ada perbedaan cuaca khususnya terkait dengan di Mekah.
Jadi di Mekah saat ini kurang lebih cuaca itu sampai dengan
39 derajat Celcius.
Nah, ini tentu akan menyulitkan sedikit bagi jemaah yang mungkin terbiasa dengan suasana atau cuaca di Indonesia yang kurang lebih sekitar 20 atau sampai 30 derajat Celcius.
Dr. Andi, kalau saat ini apakah apa permasalahan kesehatan yang diterima oleh teman-teman di Dakar Mekah?
Untuk Dakar Mekah saat ini kita masih dalam proses penyiapan.
Kedatangan jemaah haji kloter gelombang pertama diperkirakan nanti pada tanggal 1 Juni 2023 sekitar jam 8 malam.
Jadi pergerakan jemaah haji yang mulai dari Madinah akan bergerak menuju ke Mekah.
Apa yang perlu betul-betul disiapkan oleh jemaah kalau begitu, dokter?
Nah, tentunya ada beberapa pesan kami kepada jemaah terkait dengan nanti akan begitu lama di Mekah.
Nantinya tentunya satu terkait dengan perubahan cuaca.
Nah, diharapkan bahwa jemaah haji yang akan bergeser nantinya ini sudah mulai mempersiapkan terkait dengan satu mungkin terkait dengan penggunaan alat pelindung diri.
Mungkin masker dan lain sebagainya.
Kemudian setiap jemaah yang akan melakukan ibadah di Masjidil Haram tentunya menggunakan alas kaki.
Nah, ini diharapkan agar nanti pada waktu sholat ke Masjid Haram.
Masjidil Haram ya, agar kakinya tidak melepuh.
Kemudian yang ketiga adalah pencegahan dehidrasi.
Karena cuaca begitu cukup panas, diharapkan jamaah minum setiap waktu.
Walaupun tidak banyak, tapi paling tidak kurang lebih sekitar 200 ml sekali teguk.
Ya, Dokter Andi, untuk di Madinah apakah cuacanya perubahannya juga cukup ekstrim dan agak kurang familiar di tubuh kita, masyarakat tropis?
Siang panas sekali, kemudian malam dingin sekali saat ini di Madinah?
Iya Mbak, jadi untuk suasana di Madinah ini tidak jauh berbeda dengan Mekah. Ya.
Kalau Mekah kurang lebih tadi saya sampaikan 39 derajat Celcius.
Di Madinah juga tidak jauh berbeda, kurang lebih sekitar 40 derajat Celcius.
Dokter, apa yang penyakit-penyakit atau keluhan-keluhan yang sejauh ini diterima oleh rekan-rekan?
Mungkin di Daker Madinah ya, karena sudah ada beberapa yang sudah tiba di Madinah saat ini.
Kalau kita melihat di KKH Madinah ada beberapa penyakit ya, terutama yang punya komorbid penyakit jantung.
Nah, ini sudah beberapa jemaah masuk ke sini, kemudian infeksi saluran pernapasan, ya, kemudian ada juga penyakit penyakit stroke.
Nah, ini ketiga penyakit-penyakit ini sudah mulai mendominasi, Mbak.
Ini hari diharapkan bahwa satu terkait dengan jemaah yang lansia yang punya komorbid itu senantiasa mungkin mengontrolkan diri pada baik di TKH, di kloter ataupun nanti pada sektor yang ada di setiap hotel-hotel yang ada di Madinah.
Dokter, bagaimana sekarang caranya atau mungkin dokter bisa berbagi tips kepada jemaah yang saat ini masih berada di Indonesia.
Bagaimanapun kan kita mau beribadah, tapi ingin semuanya ibadahnya lancar.
Semuanya dengan baik.
Bagaimana supaya semua bisa berjalan dengan baik tapi juga tetap kesehatannya terjaga, dok?
Karena sebagian besar tentunya kita tahu jemaahnya adalah lansia.
Ya, makasih Mbak.
Jadi tentunya harapan kita sebagai petugas kesehatan yang ada baik di daerah Medina maupun Mekah.
Harapan kita bahwa satu terkait dengan jemaah yang mempersiapkan segala sesuatunya.
Bagi jemaah yang punya faktor komorbid.
Jangan lupa terkait dengan obat.
Senantiasa diminum secara teratur.
Kemudian bila ada gangguan, segera kontrol baik pada tenaga kesehatan yang ada di kloter maupun yang ada di sektor.
Kemudian persiapan yang perlu dilakukan lagi adalah pemakaian alat pelindung diri.
Walaupun ibaratnya dikatakan bahwa di Arab sudah dikatakan boleh dikatakan zero.
Tapi tetap alat pelindung diri karena satu mungkin terkait dengan masker.
Ya, debu juga makin.
Masih tentunya masih menjadi sebuah permasalahan ini.
Nah, bagi penyakit-penyakit yang punya komorbid infeksi saluran pernapasan.
Dia diharapkan dengan penggunaan alat pelindung diri ini menjadi suatu faktor yang begitu kita harapkan.
Kemudian bagi jemaah haji juga yang akan nantinya sudah tiba di Medina maupun di Mekah.
Persiapan terkait dengan alat pelindung yaitu menggunakan sendal.
Karena di sini cuaca demikian ekstrim, agak panas.
Nah, tentunya akan berdampak pada.
Jemaah yang mungkin sendal tidak memakai sendal dan lain sebagainya.
Dari beberapa kasus yang sudah masuk, sudah mulai nampak hal hal ini.
Nah, ini paling mendasar yang bisa kita sampaikan kepada jemaah haji yang akan terbang nanti.
Baik itu sudah mengikuti gelombang pertama maupun pada gelombang kedua nantinya.
Jadi masker sangat disarankan untuk digunakan meskipun mungkin pandemi juga sudah dicabut.
Baik di Indonesia dan juga di Arab Saudi gitu ya dokter ya.
Dr. Andi Arjuna, petugas kesehatan Haji Dakar Mekah.
Terima kasih banyak atas waktunya berbincang malam hari ini.
Sehat terus, dok.